Gue tuh kangen sama lo, Cit.
Gak jutek-jutekan kayak gini.
Lo mau kan baikan sama gue?
Yang penting mulut lo jangan ember lagi ya.
Cowok tuh kalau mulut ember kayak cewek gak bagus.
Iya janji, sumpah beneran.
Gue gak bakal ember lagi.
Kok malah diem aja sih?
Kalau lo diem gue merasa sendirian.
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
Gue minta lo buka hati lo buat Mel.
Karena cinta itu bukan sekedar kata-kata indah.
Bukan sekedar tangan yang membelai pipi.

Lo jawab dengan jujur.
Lo kenapa ngelakuin semua ini.
Kenapa bokap lo ngelakuin ini semua?
Kenapa sampai pura-pura deket sama ibu?
Dan itu semua untuk apa?
Cuman supaya kalian bisa neken Putri.
Lo sadar gak?
Yang lo lakuin itu kejam.
Lu neken perasaan orang cuma untuk kepentingan lu sendiri, Mel.
Jadi pangeran ngirain cinta Daddy ke ibunya cewek asongan itu fake.
Karena cuma mau peralat cewek asongan dan ibunya buat dapetin kemauan gue.
I think that's good.
Gue bisa manfaatin kesalahpahaman pangeran sama.

gue bisa manfaatin kesalahpahaman pangeran sama nel
Gitu sih?

gue tuh kesini cuma gara gara sih kayak
Si cewek.

Pas gue sampe lo malah ngatain gue kejam.
Gue tanya sama lo sekali lagi, Mel.
Lo beneran gak tahu?
Apa lo pura-pura gak tahu?
Oh my God, my prince.
Gue tuh bener gak tahu apa-apa.
Gue juga gak tahu apa yang dilakuin sama daddy gue.
Dia gak pernah cerita apa-apa lagi ke gue.

Dia cuma minta gue siap-siap untuk hari bahagia gue.
Karena dia udah berhasil ngomong sama si.

Dan ternyata gue baru tahu sekarang.
Yang dimaksud Daddy tuh.
Mel bener-bener gak tahu soal ini.
Gue gak bisa percaya gitu aja sama omongan dia.
Kalau emang ternyata lo terpaksa.
Gue gak apa-apa.
Sekarang gue minta tolong Tasya sama Vanya jemput gue aja untuk pulang, ya.
Katanya sih pangeran bisa luluh kalau dilembutin.
Kira-kira dia bakalan luluh sama gue atau enggak?
Walaupun sebenarnya gue ngarep banget dia mau tunangan sama gue.
Mungkin gue emang harus ngorbanin perasaan gue.
Dengan gue tunangan sama Mel.
Mungkin hidup Putri dan ibu bisa terbebas dari tekanan siapa pun.
Gue akan terus berusaha untuk melindungi lo.
Walaupun harus dengan cara yang seperti ini.
Pacar. Woi.
Lagi ngapain sih serius banget bacanya?
Sampai nggak mau nengok lagi.
Gue ada kuis ntar.
Jadi gue harus belajar.
Gue udah salah paham sama lu.
Kalau cowok yang jemput lu itu sepupu lu.
Kan lu bisa kenalin ke gua.
Ya gimana gue mau ngenalin ke lo?
Orang muka lo aja udah nyolot kayak gitu.
Yang ada dia bukan mau kenalan sama lo, malah takut.
Gue tuh kangen banget sama lo.
Lu kan tahu kita selama ini, akhir-akhir ini.
Masa kita harus berantem sih?
Gue tuh kangen sama lo, Cit.
Gak jutek-jutekan kayak gini.
Lo mau kan baikan sama gue?
Gue mau baikan lagi sama lo.
Yang penting mulut lo jangan ember lagi ya.
Cowok tuh kalau mulut ember kayak cewek gak bagus.
Gue gak bakal ember lagi.
Gitu dong.
Iya, tapi jangan gitu juga.
Ada banyak orang.
Biarin orang kita pacaran.
Mau ke mana lagi, Cit?
Sekarang kamu kasih tahu Om.
Di mana Mel berada.
Atau orang tua kamu akan terima akibatnya.
Kamu tahu kan gimana bisnis orang tua kamu kalau ngelawan om?
Om Raymond udah bawa-bawa bisnis orang tua kita lagi.
Gimana ya urusannya ribet kalau udah bawa bawa bisnis orang tua kita.
Lo liat aja sendiri bapaknya pangeran kayak gimana.
Gara-gara pangeran gak mau ngikutin apa kata Om Raymond.
Terus gimana dong?
Kita kasih tau aja ya Mel ada di mana ya.
Gue mendingan Mel marahin kita daripada my dad bankrupt.
Lo kasih tau Om Raymond kita di mana.
Kita semua lagi ada di Taman Permai.
Di perumahan Bukit Permai.
Kamu tunggu di situ.
Om ke sana sekarang.
Yang terlalu egois ke lo, Pangeran.
Gue tahu ini berat buat lo.
Dan ini juga nyiksa perasaan gue.
Gue terpaksa harus ngerelain lo buat Mel.
Bukan karena gue nyerah.